Ya, masih dari kasus Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Petugas Polres Probolinggo Kamis pagi memeriksa 4 buah makam yang berada di area Padepokan Dimas Kanjeng.
Pemeriksaan dilakukan karena diduga jenazah yang dikubur tewas secara tidak wajar.
Sementara seorang warga negara Malaysia mendatangi padepokan untuk mencari cucunya yang menjadi pengikut Taat Pribadi.
Sejumlah petugas polisi Probolinggo memeriksa empat makam di sekitar Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Di Desa Wangkal, Kecamatan Gading, Probolinggo.
Penyisiran diawali memeriksa makam tepat di samping rumah Taat Pribadi.
Di sana polisi curiga satu makam atas nama Siti Aisyah yang meninggal 23 September 2013.
Diduga makam itu adalah makam anak kecil.
Kemudian di makam sebelah timur Asrama Putra, polisi memastikan milik Ani, warga Papua yang meninggal tahun 2013 lalu.
Data dari kepolisian terkini ada 4 santri yang dipastikan meninggal di Padepokan.
Tiga santri laki-laki dan satu lagi perempuan.
Polisi juga menemukan dua makam lainnya yang belum diketahui identitasnya.
Proses apakah memang telah terjadi tindak pidana pembunuhan ataukah memang meninggal secara wajar. Penemuan makam-makam ini membuat sejumlah orang datang ke Padepokan untuk melaporkan anak atau kerabatnya yang hilang.
Setelah menjadi pengikut Taat Pribadi.
Seperti Muhammad bin Ja'far warga Malaysia.
Yang mencari cucunya bernama Aswadi bin Ja'far.
Aswadi sudah satu tahun lebih tidak kembali sejak diketahui keluarganya menjadi pengikut Taat Pribadi.
Menurut Muhammad, Aswadi cucunya menjadi pengikut Taat Pribadi sejak tahun 2015.
Sini apa, Pak?
Saya ke sini lawat cucu.
Tengok cucu di sini di Probolinggo.
Lepas tu saya punya keluarga di Malaysia cakap datanglah ke sini.
Kalau ada Malaysia, orang Malaysia.
Yang apa ikut dia punya ni ajaran sini.
Setelah penemuan makam-makam ini, polisi dan juga Pemda Probolinggo meminta kepada warga.
Yang keluarga atau kerabatnya hilang, terutama yang memiliki hubungan dengan Padepokan Taat Pribadi ini.
Untuk segera melapor.